Aduh, maaf ya, kamu jadi nunggu lama ya.
Enggak kok, aku belum nunggu terlalu lama juga di sini, nggak apa-apa.
Kayaknya kamu kedinginan ya dari tadi.
Nanti lain kali kalau ada kesempatan, Ibu main-main ke sini.
Ya, insya Allah doain ya supaya kita bisa ketemu lagi.
Iya, saya tadi tuh kelupaan minta tolong sama Bu Tuti.
Belum dikunci tadi. Oh, kontrakan yang saya sewa.
Baik, nanti saya ke rumah Ibu ya. Iya.
Ibu hati-hati di jalan.
Hati-hati, Bu.
Akhirnya aku pulang.
Tungguin aku ya.
Aku harus coba hubungin mama lagi.
Aku harus tahu di mana tepatnya lokasi mama di Bandung itu.

Giliran tidak.
Tos jauh deh.
Euleuh euleuh.
Naon teh?
Antar.

mak antar aku dong
Hujan.
Nganterin obat ini buat yang sakit.
Oh, buat yang sakit.
Sok atuh naik.
Ini kenapa telepon papa kok sibuk terus ya?
Mama kira-kira lagi telepon siapa sih?
Teleponnya sibuk terus.
Apa papa lagi cari-cari aku?
Papa mungkin telepon ke orang-orang yang kenal sama aku.
Karena selama ini.
Aku benar-benar ngerasa betapa bapak itu tulus mencintai aku.
Dia mau merawat aku dengan telaten.
Nyuapin aku makan.
Pijitin kaki aku yang sakit.
Maafin aku ya, Pak.
Karena atas segala kebaikan kamu.
Aku malah ninggalin kamu, Pak.
Pasti kamu khawatir sekali.
Nanti aja deh aku telepon papa lagi.
Tapi alhamdulillah akhirnya telepon mama aktif lagi.
Mudah-mudahan.

Perut aku mulai sakit lagi.
Ya Allah, mudah-mudahan aku masih bisa tahan.
Ada apa ini?
Nggak tahu. Bang, mobilnya kenapa Bang? Mogok ya?

Papa dan yang lainnya pasti nggak tahu kalau aku akan pulang.
Karena aku ingin membuat kejutan untuk mereka.
Ya Allah, ini perut aku semakin sakit.
Kali ini aku bener-bener.
Bener-bener aku gak bisa tahan.
Ibu baik-baik aja.
Tapi wajah ibu pucat gitu. Ibu.
Ibu butuh kantong kresek.
Atau ibu mau turun sini aja?
Biar muntah di luar.
Ibu lagi sakit ya?
Oh, ibu lagi sakit. Ibu obatnya nggak.
Ini gimana kesian.
Kali ya, siapa tahu mama.
Butuh apa-apa langsung ke Mirna sama Kiki ya.
Ah, enggak lah, gampang.
Papa pasti masih kepikiran ya.
Mau nyusul Mas Al ya?
Mas Al pasti bisa menemukan mama.
Papa di sini aja ya.
Jangan nyusul ke sana.
Tenang aja ya.
Kita di sini doain aja.
Kita berdoa semoga mama baik baik aja di luar sana.
Papa selalu mendoakan mama.
Supaya nggak sakit, supaya sembuh.
Supaya bisa makan enak seperti kita.
Dah, jangan kayak gini ya.
Sedih loh kalau papa sakit.
Papa udah sehat kok.
Aku tinggal dulu bentar ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini saatnya untuk nelpon mama lagi.
Ini teh hujan.
Emang mau diantar ke mana, Teh?
Tuh, tuh, tuh, mobilnya tuh.
Tuh ke sana, ke sana.
Tahan ya, Bu. Tahan.
Ini kenapa, Bu?
Tahu nih, tiba-tiba ibu ini kesakitan.
Ini saya ke sini karena obat ibu ketinggalan di kontrakan, Bu.
Bu Sarah sadar, Bu.
Coba kasih.
Bu, sadar, Bu.
Sadar, Bu. Bu Sarah. Bu. Aduh, gimana ini?
Ini suaminya Bu Sarah.
Saya Tuti, Pak.
Ini suaminya Bu Sarah?
Saya suaminya Sarah.
Istri saya di mana?
Istri Bapak tadinya mau pulang ke Jakarta.
Tapi dia pingsan di jalan karena mobilnya mogok, Pak.
Ibu saya bawa pulang aja ya, Pak.
Ini sekarang pulangnya ke mana, Bu?
Lokasinya di mana, Bu?
Pulang ke kontrakan, Pak.
Di daerah mana, Bu?
Ini tuh di Bandung, Pak.
Kok mama bisa sampai di sana, Ma?
Bu, boleh tolong share ke saya lokasinya?
Dan alamatnya juga sekalian, Bu, ya.
Ya udah, Pak.
Saya nanti Sherlock aja, Pak.
Aku harus segera ke sana.
Aku harus lihat mama.
Udah dapet.
Titik pastinya di mana?
Masih saya lacak.
Aku akan bertemu dengan istriku, ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Ya Allah, mudahkanlah, lancarkanlah ya Allah.
Supaya aku bisa ketemu istriku ya Allah.
Bu Sarah sadar, Bu.
Tadi suami ibu sudah telepon.
Dan saya sudah kasih alamat rumah ini, Bu.
Izin ngambil baju dari tas ibu.
Ini.
Keluarga Bu Sarah.
Meni.
Anak-anak Bu Sarah teh.
Suaminya juga kelihatannya baik.
Pasti mereka khawatir sama Bu Sarah.
Jangan alternatif ke mana?
Lebih baik Bapak putar balik aja.
Di depan ada pohon tumbang, Pak.
Bagaimana kondisi Bu Sarah?
Ibu Sarah harus segera dibawa ke rumah sakit yang lebih lengkap, Ibu.
Karena kita tidak bisa mengandalkan puskesmas ataupun klinik.
Iya sih, kemarin juga sempat saya bawa ke puskesmas, disarankan begitu.
Tapi untuk sementara dokter bisa tangani kan?
Sayangnya tidak banyak yang bisa saya bantu, Ibu.
Karena sepertinya penyakit Bu Sarah ini sangat serius.
Aduh, gimana ya? Rumah sakit besar itu mana jauh lagi.
Saran saya agar segera mendapatkan perawatan lebih serius, Ibu.
Kalau begitu saya mohon pamit ya, Bu.
Oh iya dokter, makasih ya Bu.
Untung aja ada tetangga yang jadi dokter.
Jadi untuk sementara Bu Sarah bisa diatasi.
Tapi menurut dia.
Tetap Bu Sarah.
Harus dibawa ke rumah sakit.
Ya sudahlah, nanti tergantung Bu Sarah saja.
Bu Sarah sadar.
Bu, bangun, Bu.
Saya ada di sini lagi.
Tadi ibu sempat pingsan.
Tapi alhamdulillah ibu sudah diperiksa.
Sama dokter tetangga saya.
Sebaiknya Ibu jangan melanjutkan perjalanan dulu.

Baik ibu istirahat aja dulu di sini.
Udah cukup buat saya menenangkan diri.
Tapi di luar masih hujan, Bu.
Sebaiknya ibu istirahat aja dulu di sini.
Titiknya di Lembang, Pak. Dan di
Tolong kamu hubungi teman teman kamu dan anak buah kamu.
Kerahkan semuanya untuk mencari mamanya Andin di Lembang, Bandung.
Baik, Pak. Setelah ini saya akan turun sama anak buah saya.
Biar mereka ke lapangan, Pak.
Oke, terima kasih banyak.
Kamu dan lainnya tolong cek Bu Sarah ke daerah Lembang.
Setelah itu saya tunggu kabar baiknya.
Saya belum tahu juga, Bu.
Saya baru dapat kabar dari Pak Al.
Mama di Lembang ya?
Nanti kapan-kapan kita main ke sana ya.
Mau dong, Mah.
Nanti sama opa sama oma ya.
Ya udah, kita langsung pulang aja ya.
Biar mama bisa kasih kabar ini ke opa, oke?
Yuk, kita pulang yuk.
Berarti Opa nggak tahu Oma pergi ke Lembang dong.
Oma lagi mau jalan-jalan sendiri, sayang.
Kan libur enakan rame-rame.
Iya memang, tapi kalau Oma lagi pengen sendiri bagaimana?
Iya, termasuk liburan juga. Kalau Oma lagi pengen sendiri ya begitu.
Emang Rena mau dipaksa kalau lagi pengen sendiri disuruh liburan rame-rame?
Benar apa kata Sus. Jadi kalau Oma lagi pengen sendiri ya udah, biarin aja dulu, biar Oma sendiri dulu.
Kalau Oma pengen sendiri, kenapa perlu dijemput sama Opa?
Karena Opa kangen sama Oma, makanya dijemput. Opa udah rindu banget sama Oma.
Pokoknya semua urusan kantor kamu handle dulu ya.
Ya udah, saya pulang ya.
Kita mendapatkan titik terang.
Apa saya telepon Bella ya soal perkembangan ini?
Di, kamu udah mau sampai ya? Tapi ini aku masih belum siap, Di.
Bukan, bukan. Saya juga masih di kantor kok. Saya mau update tentang Bu Sarah ke kamu.
Oh, Tante Sarah udah ada kabar nih. Gimana kabar Tante Sarah di?
Iya, alhamdulillah kita udah berhasil melacak Bu Sarah. Tadi sempet aktif HP-nya soalnya.
Alhamdulillah, Tante Sarah. Terus sekarang Tante Sarah di mana di sama siapa?
Sekarang ini di Bandung, ya tepatnya di Lembang.
Masya Allah, kok bisa Tante Sarah sejauh itu di?
Ah, saya juga kurang tahu. Tapi Pak Al udah ngerahin tim untuk berangkat ke sana.
Ya Allah, alhamdulillah banget ya, Di. Akhirnya Tante Sarah semoga aja bisa cepet diketemukan dan berkumpul dan semoga keadaannya Tante Sarah baik-baik aja.
Oke, kalau gitu kayaknya aku jadi ke Pondok Pelita deh.
Oh ya udah, kalau gitu.
Kamu siap siap aja ya. Nanti saya jemput kamu, terus saya antar ke Pondok Pelita.
Memangnya gak apa-apa, emang kamu udah selesai di?
Udah kok Bel, tadi juga Pak Al sempat pamit ke saya, baru aja pulang.
Yaudah, kamu siap-siap. Sekarang saya jemput kamu ya. Saya akan berangkat sekarang.
Thank you before ready. Hati-hati di jalan.
Siapa tuh?
Ya ampun, ya ampun, ini apa?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh, ini kamu udah dapet semua bahan-bahan untuk tugas sekolahnya, udah ya?
Udah, ini kok bagus.
Tita, Tita, Tita, Tita. Mau ini. Tatu, tatu, tatu. Ya udah.
Yaudah kalau gitu bawa deh, dibawa ke kamar ya.
Ya udah, Ki temenin Askara ke kamar ya. Sayang bersih-bersih dulu abis dari luar, oke?
Ya, sama Miss Kiki sekalian. Bu, Kiki Iya.
Gantiin baju, cuci tangan, cuci.

Mah, aku mau nyamperin papa dulu ya.
Aku dapat kabar dari Masal kalau mama tuh sudah mau ditemukan di Lembang.
Alhamdulillah. Tapi is she okay? Dia baik-baik aja?
Aku belum tahu sih pastinya seperti apa, masa cuma ngabarin kayak gitu aja.
Karena handphone mama udah aktif jadi bisa dilacak.
Bisa dilacak ya, tapi are you sure Pak Surya akan ya, oke deh.
Aku samperin papa dulu sebentar ya.
Pak Surya bukannya di kamar lagi tidur? Mama nggak ngeliat dari tadi.
Enggak, malah aku tadi cek ke kamarnya papa nggak ada.
Ke mana Pak Surya? Mama.
Seriously, Mama gak lihat dari tadi.
Mir, Mir, kenapa? Lihat papa nggak?
Pak Surya nggak ada.
Tadi Uya sama Boim bilang katanya Om Surya pergi keburu-buru gitu.
Pergi ke mana?
Enggak masalah gini, Papa kan kondisinya juga lagi sakit.
Terus mama sekarang belum ditemuin.
Papa pergi ke mana ya?
Atau mau coba ditelepon ke handphonenya Pak Surya?
Mas, Papa nggak ada, Mas.
Gak ada gimana maksudnya?
Jadi gini, tadi itu pas aku habis keluar, aku beli peralatan buat sekolahnya Rena.
Pas aku balik lagi aku mau ketemu sama papa.
Papanya nggak ada di kamar.
Kamu udah ngasih tau papa kalau mama di Bandung belum?
Udah, aku, tapi aku nggak ngasih tahu.
Pasti ke sana, nggak mungkin ke mana lagi.
Aduh, kondisinya masih kayak gitu lagi Pak Surya. Aduh. Ya.
Udah, kamu tenang dulu, jangan panik.
Papa pasti baik baik aja kok.
Mana ya?
dekat dimana pene bestimmut duit kita lelah itu
mana coba kita berangkat solat baru ini
Baterainya habis. Kenapa aku nggak cas?
kemudian orangnya hasn't agree
Ah, menyala.
Belok kanan.
kenapa aku gak charge tadi
lurus belok kanan
lurus belok kanan
Sebentar lagi mah.
Sebentar lagi aku sampai. Tunggu.
Tunggu aku, Ma.
Assalamualaikum.
Ya Allah. Ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
ya allah yang maha pengasih
Sayang.
Ampuni hamba ya Allah.
Karena dalam kondisi sakit seperti ini.
Hamba justru membuat keputusan.
Hamba malah meninggalkan keluarga.
Berikanlah hamba kekuatan.
Lagi ke rumah ya Allah.
Hamba ingin berkumpul lagi bersama suami dan anak-anak hamba.
Mudahkanlah segala urusannya ya Allah.
Terima kasih ya.
Bu Tuti udah nungguin saya sholat.
Saya jagain ibu sholat.
Karena takut terjadi apa-apa sama ibu.
Saya sungguh terharu.
Sholat dengan khusyuk.
Kita hanya bisa berserah diri.
Kita tidak bisa mengubah takdir, Bu.
Ya, kamu jadi nunggu lama ya?
Enggak kok, aku belum nunggu terlalu lama juga di sini.
Nggak perlu di.
Saya kan masih pakai kemeja panjang.
Kamu gak nyaman ya pakai jas saya?
Oh, bukannya gitu.
Jadi kita barengan aja.
Kamu yang pakai payung.
Kita barengan aja.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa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
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Sayangku.
Gimana? Udah.
gak ada apa apa
Yaudah, yuk.
Jalan deh. Eh.